Memasuki musim penghujan, Wali Kota Tri Rismaharini blusukan ke sejumlah titik penanggulangan banjir.
Sidak dilakukan untuk meninjau proyek box culvert, rumah pompa, serta tanggul laut di kawasan Kali Lamong dalam mengantisipasi datangnya banjir.
Mengantisipasi curah hujan yang tinggi dan datangnya ancaman banjir, Wali Kota Surabaya.
Tri Risma hari ini belusukan ke sejumlah kawasan titik penanggulangan banjir kota Surabaya.
Salah satu lokasi yang disidak adalah kawasan Frontage Road sisi barat Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Yang kini telah dibangun proyek box culvert di bawah pedestrian.
Risma melakukan sidak mulai dari kawasan Bundaran Dolok hingga depan Rumah Sakit Islam Wonokromo.
Pembangunan box culvert Jalan Ahmad Yani ini berfungsi untuk menampung air.
Yang biasanya menggenangi sejumlah kawasan seperti Menanggal, Gayungan, dan Ketintang.
Nantinya air hujan yang tertampung di saluran akan diarahkan ke rumah pompa.
Selain meninjau box culvert.
Risma juga meninjau kesiapan rumah pompa.
Saat ini ada sebanyak 55 rumah pompa yang dimiliki oleh pemerintah kota Surabaya.
Dan dipastikan bisa berfungsi secara maksimal pada musim penghujan tahun ini.
Bahkan untuk 6 rumah pompa di antaranya pemerintah kota Surabaya telah menambahkan kapasitas pompa.
Dari 1,5 meter kubik kini menjadi 3 meter kubik.
Nah, kalau yang di sini ke barat itu nanti kita lihat tanggul laut.

Nanti kalau sudah tanggul jadi, hasil genangan itu kita masukkan ke saluran, terus masuk ke sini dan kita ada rumah pompa yang kita lagi bangun di Kandangan.
Sementara untuk penanggulangan banjir di kawasan Surabaya Barat.
Yakni di Kelurahan Sumberrejo, Kecamatan Pakal, Pemkot Surabaya saat ini tengah mengebut pembangunan tanggul laut di Kali Lamong.
Tanggul laut ini memiliki tinggi kurang lebih 7 meter dengan lebar 3 meter.
Tanggul laut ini berfungsi untuk membendung.

Wahyu Pratama, Surabaya.